Korban meninggal dunia akibat wabah virus corona di Tiongkok terus bertambah hingga Sabtu pagi.
Waktu setempat, data kami, Otoritas Kesehatan Tiongkok mengumumkan lebih dari 250 orang tewas akibat terjangkit virus ini.
Dan sampai dengan hari ini vaksin penangkal virus juga belum ditemukan.
Nah, preventive action dari diri kita sendiri sebagai bentuk antisipasi tentunya.
Serta pencegahan virus corona perlu kita semua ketahui.
Apa yang menjadi catatan penting harus kita waspadai dari penyebaran virus corona?
Dan juga bagaimana cara-cara sederhana yang patut menjadi literasi kita semua.
Agar bisa terhindar dari penularan virus corona.
Di studio CNN Indonesia sudah hadir bersama saya sore hari ini ada Dr. Dia Handayani,
SPPK, dokter spesialis paru, Rumah Sakit Persahabatan Jakarta.
Selamat sore Dr. Diah, apa kabar?
Terima kasih sudah bergabung dengan Indonesia Newsroom sore hari ini.
Membahas virus corona akan sangat panjang, tapi sore hari ini kita harus memberikan pemahaman.
Kita harus memberikan literasi khususnya.
Karena untuk apa ya? Untuk menyaring dan juga menangkal informasi simpang siur yang beredar.
Sebelum kita ke yang lebih jauh, khususnya terkait dengan masker dan sebagainya.
Apa sih sebenarnya dok yang perlu kita ketahui dari virus corona?
Ini juga untuk sekaligus mengklarifikasi informasi yang beredar, gejala klinis yang bisa ditimbulkan.
Artinya selama ini kita dihadapkan dengan pemahaman kalau pemerintah atau otoritas Tiongkok mengatakan.
Ini penyebarannya atau penularnya bisa antar sesama manusia.
Tapi ada yang juga bilang tidak gitu. Sebenarnya seperti apa, dok? Oke.
Mungkin semua udah pada tahu ya, karena ini udah 2 minggu lebih kita mulai concern tentang corona.
Yang penting kita waspadai adalah.
Dia kan berasal dari kota Wuhan dan memang sekarang ada di beberapa kota di hampir semua di Cina ya.
Jadi yang pertama harus kita waspadai kalau memang kita memiliki riwayat perjalanan.
Itu dulu ya.
Maksud saya kenapa kita harus meyakinkan bahwa kita memiliki riwayat perjalanan ke Cina.
Atau ke negara-negara yang memang sudah ada kasus yang terkonfirmasi.
Nah, kenapa begitu?
Karena jangan sampai.
Lalu semua orang nanti yang mendapatkan gejala yang sama lalu ketakutan.
Itu yang tidak perlu.
Kadang-kadang soalnya beberapa waktu belakangan kan dikit-dikit sakit atau radang tenggorokan.
Atau dia batuk-batuk langsung indikasinya suspek gitu.
Nah, ini yang ingin saya tegaskan.
Yang pertama, memang gejalanya dari mulai flu, infeksi saluran nafas atas sampai pneumonia.
Jadi bedanya apa?
Kalau flu ya seperti flu biasa.
Jadi dia mulai dari batuk-batuk, pilek, demam, kemudian nyeri tenggorokan.
Sampai yang berat adalah kalau dia sudah menginfeksi saluran nafas bawah yang kita sebut pneumonia.
Nah, pneumonia ini gejalanya agak lebih berat.
Jadi samping batuk, berdahak, dia juga biasanya demam dan sesak.
Ini yang harus jadi petanda.
Dan memang mengingat ini satu virus yang memang dia strainnya baru dan mirip dengan SARS, MERS.
Jadi dia perjalanannya menjadi lebih cepat.
Jadi dari mulai batuk pilek kemudian dia menjadi sesak itu agak cepat.
Itu yang.
Tapi jangan semua orang yang sakit batuk pilek lantas merasa dirinya oh berarti ini corona.
Tidak, karena gini.
Sebenarnya pneumonia itu penyebab terbanyak adalah bakteri.
Memang virus juga penyebab.
Kemudian juga infeksi jamur.
Nah, jadi kalau kita tidak memiliki riwayat perjalanan ke Cina.
Ataupun kita tidak memiliki juga riwayat perjalanan ke negara-negara lain.
Kota-kota lain yang sudah ada kasus.
Kita tidak perlu panik sebenarnya.
Tetapi sebaliknya, bagi orang-orang yang memang memiliki riwayat perjalanan atau baru kembali dalam bulan ini dari Cina.
Terutama kemudian apalagi dari kota Wuhan.
Kemudian juga dari negara-negara yang sudah banyak kasusnya.
Kalau mengalami gejala itu harusnya segera ke rumah sakit yang ditunjuk.
Jadi supaya dilakukan pemeriksaan.
Tapi kalau apa itu yang harus diwaspadai.
Bukan untuk semua orang ya yang menjadi panik.
Lalu kemudian apa yang harus dilakukan sebenarnya?
Kalau kita memang memiliki ketakutan.
Misalnya kita berada di tempat yang berisiko.
Misalnya katakanlah di airport.
Ya bolehlah kita misalnya menjaga lebih hati-hati terhadap kemungkinan resiko infeksi.
Sebenarnya infeksi apa pun.
Infeksi apa pun ya, oke.
Jadi sebenarnya kuncinya.
Punya kontak langsung dengan negara yang menjadi asal muasal itu ya.
Apakah betul virus corona ini memang di awalnya ditularkan dari hewan ke manusia?
Seperti banyak spekulasi yang beredar selama ini?
Telah meneliti memang jadi virus corona ini.
Ada beberapa strain virus corona.
Merupakan bahkan dikelompokkan dalam bad corona.
Jadi artinya dia ada jalur hidupnya ada terkait dengan kelelawar.
Di beberapa virus corona yang berat.
Kita ingat tahun.
Itu memang juga ada kaitannya dengan binatang.
Karena memang dari sisi virologi.
Dari sisi identifikasi dan sebagainya.
dia memang ada kemungkinan
Dia memang ada kemungkinan seperti itu.
Hewan itu pertama dia.
Di hewan tersebut.
Yang kita sendiri belum terlalu confirm.
Karena misalnya belum ada satu hewan pun yang
Secara pasti dia ini.
Tapi kalau secara genetik memang kemungkinan ada.
Lalu kemudian menular ke manusia.
Lalu tapi memang dia mengalami perubahan.
Sehingga dia mampu menularkan dari.
Jadi dari orang tuh memang bisa.
Berarti udara ya dok ya?
Jalur masuknya virus.
Memang virus ini terbanyak adalah.
Jadi intinya virus harus masuk ke dalam sel kita.
Melalui mukosa yang terbuka.
Dan di dalam mukosa yang memiliki.
Penangkap atau kita menyebutnya kalau bahasanya itu.
Reseptor yang cocok.
Nah, ini paling banyak di saluran nafas.
Jadi kita menyebutnya reseptor.
Reseptor ini akan matching dengan.
dan itu terbanyak di seluruh nafas
Dan itu terbanyak di saluran nafas.
Dan saluran cerna sebenarnya.
Tapi paling banyak saluran cerna.
Sementara proses penularan lewat udara.
Itu memang jauh lebih mudah.
Paling rentan lewat situ sebenarnya.
Paling rentan lewat situ.
Batuk atau bersin.
Maka dia akan mengeluarkan droplet.
Dan kemudian dia akan.
Di dalam droplet itu yang ada di udara.
Makin kecil dia akan ada di udara.
Tapi kita tidak akan melihat.
tapi kita tidak akan melihat
Di situlah ketika terhirup.
Masuk ke dalam saluran nafas kita.
Maka dia akan masuk.
Apakah ini juga berkaitan dengan imunitas seseorang?
Jadi kayak misalnya gini, Dok.
Ketika kita mungkin ngerasanya lagi kurang fit gitu ya.
Atau lagi nggak enak badan gitu kan.
Kadang-kadang lebih gampang.
Penyakit itu atau virus.
Atau mungkin bakteri itu lebih masuk.
Dan yang kedua juga.
Kenapa saya bilang literasi medis gitu ya.
Hari ini gitu.
Dokter pasti lebih paham banget untuk menjelaskan.
Di luar sana pun banyak berpikiran.
Misalnya ketika seseorang tidak hanya dalam keadaan yang imunitasnya lagi drop.
Atau mungkin dia sedang mengidap penyakit lain.
Artinya ada komplikasi lah.
Ada komplikasi penyakit.
Jadi akan lebih masuk menyerap.
Atau ya masuklah ya virus itu ke dalam tubuh.
Jadi pada prinsipnya gini.
Virus ini juga seperti virus lainnya.
Jadi artinya badan kita mampu membatasi pertumbuhan virus.
Tetapi kita untuk membatasinya membutuhkan imunitas yang kuat.
Jadi memang terkait.
Jadi sangat terkait.
Tetapi ada dua faktor memang.
Apabila virusnya pun kekuatannya ganas gitu ya.
Maksudnya dia kekuatannya besar.
Dia juga bisa mengalahkan daya tahan tubuh kita.
Jadi saling bersinergi gitu ya.
Tapi yang jelas memang.
Ada orang-orang yang misalnya sudah tua.
Tentunya proteksi daya tahan tubuhnya itu kan sudah melemah.
Jadi memang tergantung juga daya tahan tubuh.
Itulah yang menentukan progresivitas.
Pneumonia secara umum juga sebenarnya seperti itu.
Jadi interaksinya itu adalah antara host.
Host itu kitanya.
Kemudian dengan patogennya.
Yaitu sekarang kita ngomongnya virus.
Apabila jumlah virusnya banyak.
Dan memang kemudian dia dalam kondisi virulensi yang tinggi.
Meskipun kita dalam keadaan fit.
Kita tetap terkena dan kita mengalami penyakit.
Tetapi badan kita bisa segera mengatasinya.
Sehingga tidak mencapai infeksi yang terlalu berat.
Apalagi misalnya disupport dengan obat-obat suportif ya.
Apakah seseorang yang.
Terjangkit virus corona itu sudah pasti.
Atau sudah hampir pasti dia juga pneumonia?
Sebenarnya kan tadi saya katakan.
Tidak semuanya sampai ke pneumonia sebenarnya.
Tapi memang dalam beberapa.
Ini kan kasusnya sekarang sudah lebih dari 12.000 ya.
Jadi kan sudah sangat banyak.
Dari laporan yang sudah ada sih ya.
Dari seratusan kasus yang sudah ada pun.
Ternyata gejalanya beragam.
Jadi tidak semua sampai pneumonia.
ataupun tidak semua
Ataupun tidak semua sampai pneumonia berat.
Jadi ada yang pneumonia ringan.
Kemudian dia membaik.
Ada yang pneumonia sedang.
Ada yang kenapa pneumonianya berat.
Yang berat inilah yang menimbulkan kematian.
Dan dari yang berat ini memang ternyata.
Yang tadi memang mengalami.
Ini masif sekali, Dok.
WHO bahkan kemarin juga sempat menyatakan bahwa.
Statusnya sekarang adalah waspada darurat global kan.
Kita lihat perkembangannya mungkin satu minggu atau 10 hari ke belakang.
Angkanya mereka yang terjangkit di seluruh dunia itu sangat.
Perkembangannya pesat ya.
Begitu juga orang-orang yang kemudian meninggal dunia akibat terjangkit virus ini.
Jadi penularan yang paling gampang.
Yang akhirnya membuat grafis angkanya sangat.
Cukup dalam waktu yang cepat.
Itu sebenarnya apa, Dok?
Ya itu tadi ya.
Jadi mengapa dia begitu cepat?
Karena tadi sudah ada.
Penularan langsung dari human to human.
Ya lewat udara.
Itu yang paling menimbulkan mengapa ini bisa terjadi sangat cepat.
Tapi ada satu hal ya.
Kalau saya sih melihat angka yang begitu banyak.
Kok tiba-tiba jadi sekarang belasan ribu.
Karena kalau melihat grafiknya sebenarnya belasan ribu itu.
Awalnya yang terduga memang sudah belasan ribu.
Lalu kemudian semua diperiksa.
Dan akhirnya terkonfirmasi.
Nah, ada satu hal yang baik.
Sebenarnya dari angka seperti ini?
Bukan baik ya.
Artinya semua orang yang memiliki resiko.
Sudah berusaha untuk didiagnosis.
Kalau sudah terdiagnosis.
Kan confirm ya dia memang corona.
Tentunya dia akan mendapatkan pengobatan.
Nah, kita dengan harapan.
Yang mendapatkan pengobatan.
Akan memiliki kesempatan untuk sembuh lebih banyak.
Jadi jangan dilupakan bahwa.
Kalau kita berhasil melakukan deteksi.
Pada semua orang yang terduga.
Maka kita memberi dia kesempatan untuk melakukan pengobatan.
Yang kedua, kalau kita lihat.
Terutama di Cina ya.
Dia kan sudah melakukan isolasi.
Orang yang sudah terkonfirmasi ini.
Akan diisolasi.
Jangan takut dengan kata isolasi sebenarnya.
Isolasi itu kan artinya dia dirawat.
Hanya dia dibatasi kontaknya dengan orang lain.
Maka dengan harapan.
Tidak banyak lagi orang yang.
Risiko penyebaran itu.
Maksudnya hal yang baik adalah.
Semakin yang beresiko itu kita ketahui dia sakit atau tidak.
Yang sakit akan mendapat pengobatan.
Yang sakit diisolasi.
Sehingga dia tidak ke mana mana dan tidak menularkan.
Positive thinkingnya seperti itu.
Kita nanti mungkin akan bahas juga.
Tadi dokter sudah singgung.
Bagaimana meminimalisir dengan isolasi karantina.
Ini juga bisa sebagai langkah kita.
Sekitar 200 warga negara Indonesia.
Berada di Tiongkok.
Itu akan dipulangkan kan ke Indonesia.
Termasuk juga kita.
Bagaimana sebenarnya untuk mencegah.
Terkait dengan virus corona ini.
Tapi kita akan bahas.
Kami masih akan kembali.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Jangan sebenarnya takut dengan kata isolasi, karantina.
Itu sebenarnya bukan hal menakutkan.
Justru itu adalah salah satu dari preventive action kan, dok.
Karena kita gini.
Lebih dari 200 warga negara Indonesia.
Yang ada di Tiongkok akan kembali ke Indonesia.
Mereka harus melalui prosedur.
Dan kita pun yang ada di sini.
Juga harus siap dengan itu.
Apakah kita Indonesia juga
Punya semacam apa?
Atau bagian dari isolasi.
Dan itu semua seperti apa?
Pasti pemerintah sudah mempersiapkan.
Juga timnya juga sudah dipersiapkan.
Jadi yang akan dilakukan adalah.
Saudara-saudara kita ini akan dikarantina.
Nah, di sana dia akan dilakukan evaluasi.
Apakah dia ada gejala?
Kemudian juga kalau memang dia ada gejala.
Kita akan melakukan pemeriksaan yang diperlukan.
Kalau untuk pneumonia itu kan.
Kita mungkin kalau dia ada gejala.
Kita akan melakukan foto ronsen ya.
Kemudian juga pemeriksaan darah.
Kemudian juga pemeriksaan terkait virusnya sendiri.
Yaitu bisa diambil dari melalui hapus tenggorok atau swab.
Jadi ada caranya khusus.
Kemudian bisa juga kalau dia ada batuk berdahak.
Bisa juga ada hak yang diperiksa.
Dan itu semua akan dibawa untuk diperiksa di lab.
Yang memang sudah dipilih oleh pemerintah yang mampu.
Jadi pemerintah kita.
jadi pemerintah kita mampu
Berapa lama sih dok prosesnya untuk mendeteksi apakah betul seseorang itu terjangkit corona atau tidak biasanya?
Yang jelas begini.
Kalau untuk yang akan dilakukan adalah.
Karena masa inkubasi virus ini dikatakan 2 sampai 14 hari.
Maka selama itu saudara kita ini akan dilakukan pemantauan.
Tetapi kalau memang dia ada gejala.
Tadi kan saya katakan akan dilakukan pemeriksaan yang memang sistematis.
Jadi pemeriksaan virusnya sendiri mungkin memakan waktu bisa beberapa hari ya.
Dan jangan dilupakan tentunya kita bisa melihat bagaimana dunia bisa mendeteksi dengan cepat.
Karena memang teknologinya juga segera. Sudah
Berkembang. Ya.
Lab di Indonesia memungkinkan.
Preventive action yang lain lagi adalah dengan menggunakan masker.
ini juga menjadi perbincangan di luar negara
Juga menjadi perbincangan di luar sana.
Sebenarnya apakah masker itu memang sebegitu efektifnya gitu untuk mencegah penularan virus gitu?
Kalau WHO baru-baru ini juga saya melihat di web WHO itu ada beberapa langkah penularan virus.
Yang pertama adalah langkah pencegahan.
Jadi yang pertama karena memang dia airborne.
Maka kita boleh dianjurkan menggunakan masker.
terutama di lokasi lokasi yang lain
di lokasi lokasi yang beresiko
Di mana itu?
Yaitu di tempat-tempat yang memang banyak pengunjung yang kita khawatirkan ada yang sakit.
Nah, sebenarnya penggunaan masker ini juga memproteksi dari berbagai infeksi airborne.
Jadi yang terbawa di udara.
Jadi nggak hanya corona ya, kita berharap semuanya itu.
Jadi ada manfaatnya tetap.
Itu penggunaan masker.
Kemudian yang dianjurkan lagi oleh WHO adalah selain penggunaan masker.
Sebenarnya juga melakukan etika batuk.
Ketika kita sakit maupun ada orang sakit, maka yang sakit harus melakukan etika batuk.
Itu ada etikanya.
Yang pertama, kalau dia batuk dia harusnya menggunakan tisu untuk menutup ketika dia batuk atau bersin.
Jadi nggak ke mana-mana.
Membatasi lah gitu, meskipun ada tapi membatasi.
Lalu kalau dia memang pakai tangan, dia harus cuci tangan sesudah itu.
Atau yang dianjurkan makanya bukan dengan tangan, tapi dengan punggung.
Jadi kalau salaman dia tidak ada gitu ya.
Saya habis batuk terus salaman.
Kadang-kadang mungkin kita juga lupa kan.
Jadi dianjurkan dengan punggung lengan.
Atau kita kalau pakai tisu, kita setelah pakai tisu, tisunya dibuang.
Sampah tentunya nggak sembarangan.
Kemudian kita cuci tangan juga.
Jadi itu yang dianjurkan.
Lalu yang sakit juga menggunakan masker.
Dan kalau kita berada di ruangan ya kita menggunakan masker.
Cara menggunakan masker bagaimana?
Ini saya bawa masker, dokter kebetulan bawa maskernya.
Saya bawa masker, ini masker bedah.
Ini sebenarnya cukup untuk proteksi.
Kenapa dikatakan cukup?
Boleh sambil ini.
Masker bedah ini ada tiga lapisan ya dikatakan oleh yang pertama ini bagian luar ini dia sebenarnya lumayan tahan air.
Jadi kenapa dia tahan?
yang warna hijau ini ya dok
Yang warna hijau.
Jadi ini karena memang kan kalau droplet itu kan seperti air ya.
Lalu ada saringannya di tengah.
Lalu yang di belakang ini putih lebih lembut.
Juga supaya tidak, biasanya kalau bahannya lebih keras itu kan kita nggak kuat.
Lalu di atas ini ada sebenarnya plastik.
Untuk membantu kita memastikan bahwa kita tertutup gitu.
Nah, banyak gosip yang bilang kalau kita sakit kita pakai terbalik.
Itu salah ya.
Oh, itu salah.
Jadi kita sakit tidak sakit tetap penggunaannya sama. Sama.
Nah gini, kan talinya nih macam-macam ya.
Ada yang talinya diikat.
Ada yang talinya di ini di kiri kanan ya. Yang kiri kanan kan? Ini.
Ini masker ini karena saya menggunakan jilbab nih.
Jadi sekarang ada masker syari kali ya.
Delegasi ini untuk menggunakan hijab.
Mempermudah kami karena biasanya kalau di rumah sakit yang lebih banyak tuh di apa di.
Ditaruh di telinga.
nah kalau kita kan nggak kelihatan
Jadi gampang aja sih, pokoknya prinsipnya ini posisinya di luar.
Kemudian kita misalnya kita gunakan.
Jadi kalau kita pakai maskernya.
Nah, yang paling penting adalah ini kan ada plastik.
Jadi di plastik ini kita memfiksasi.
Artinya ini memfiksasi itu kita berusaha ini menutup semuanya.
Oh, dari mulai apa? Jadi dengan plastik ini.
Itu ya dok ya?
Kan orang gedenya hidung kan ukurannya beda-beda kan.
Nah, maka ini lentur kan, plastik ini lentur.
Tapi berusaha kita memastikan jadi tidak bocor gitu.
Nah, terus kemudian kalau yang tali biasanya bisa lebih kenceng lagi.
Kita ikat misalnya dari belakang kalau yang diikat ataupun ditaruh di ini.
Maka tujuannya ini tertutup semua.
Prinsipnya adalah kita menutupi hidung dan mulut.
Nggak ditaruh di atas dahi.
Dan itu benar-benar sampai di bawah dagu. Ini karena
Saya agak terlalu ini.
Tapi ya iya, itu lebih baik kalau bisa sampai bawah dagu sini itu lebih aman kan.
Prinsipnya adalah mulut tertutup.
Kemudian hidung tertutup dan ini semua tertutup.
Nah, untuk penggunaan masker itu kan ini tata caranya yang baik dan benar ya.
Tapi untuk penggunaan masker sendiri itu.
Satu masker itu baiknya, idealnya dipakai itu misalnya hanya 4 jam kah?
Langsung ganti yang baru kah?
Atau satu hari misalnya kita pergi keluar rumah 8 jam gitu.
Ya satu kali aja ganti atau gimana, Dok?
Sebelum saya jawab itu saya mau kasih tahu dulu ya.
Membuka masker yang ideal adalah kita jangan sering-sering menyentuh bagian depan.
Bagian yang ini. Kalau
Kenapa? Karena kan di
Yang menyaring kan.
Dia akan menerima droplet segala macam itu kan dari bagian depan kan.
Jadi kalau memang ada polusi, ada virus, ada kuman, dia akan menempel di sini kan.
Kan disaringnya di depan.
Jadi lebih baik kita langsung dari talinya.
Kalau kita pakai tali pokoknya atau dari telinga.
Kita pegangnya talinya, terus kemudian kita buang.
Misalnya kita mau buang.
Kalaupun kita mau pakai lagi sebaiknya itu tergantung, itu lebih baik ya.
Nah, mau pakai berapa lama?
Sebenarnya sih kalau dilihat di kemasan itu biasanya mereka tidak menganjurkan terlalu lama.
Misalnya 4 sampai 6 jam digunakan.
Tapi sebenarnya prinsip 4 sampai 6 jam itu kalau kita menggunakan terus menerus ya.
oh dipakai terus maksudnya
Ada kemungkinan kan kita ada menguap ketika ada uap ketika kita bernafas gitu.
Dikhawatirkan maka fungsinya menjadi rusak gitu.
Itu yang dikhawatirkan.
Tapi kita juga bisa melihat dari kondisi si masker sendiri.
Apakah dia masih dalam kondisi yang
Cukup baik ya.
Nggak basah, nggak kena cairan gitu.
Tapi ya idealnya 4 sampai dengan 6 jam.
Ya artinya gini, kalau kita memungkinkan masker.
Apalagi kita memang benar-benar itu terus menerus.
Kecuali kita tidak menggunakan terus menerus ya.
Bahkan kemarin ada yang bertanya.
Ini dok, sekarang kan masker susah.
Tadi juga saya mau beli susah.
Ada yang bilang boleh nggak dicuci gitu atau direbus.
Kalau saya bilang saya tidak anjurkan.
Karena nanti itu merusak fungsinya sendiri.
Nah, itu ideal.
Ini adalah contoh masker yang ideal kita gunakan sehari-hari.
Karena kan masker itu jenisnya ada banyak banget kan dok ya.
Ada N95, ada ini dan juga ada sebagainya macamnya gitu.
Tapi untuk yang paling ideal artinya untuk mencegah preventive action.
Adalah masker yang seperti ini ya.
Artinya gini, sebenarnya penggunaan masker bedah ini disebut masker bedah.
N95 itu dikhususkan petugas medis.
Saya kalau menggunakan juga tidak nyaman. Ya.
Terima kasih, Dokter Dian.
Ternyata ada tata caranya membuka kemudian menutup. Menutup.
Kalau membuka mungkin kita banyak tahu.
Tapi kalau misalnya untuk nutup ternyata saya juga baru tahu sebenarnya.
Tapi itu penting lah, literasi medis yang penting kita atau patut ketahui.
Terima kasih Dokter Dia sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.